Saham luar biasa RUPSLB Garuda Indonesia memutuskan mengangkat I Gusti Ngurah Askara Danadiputra.
Atau lebih dikenal sebagai Ari Askhara sebagai Direktur Utama PT Garuda Indonesia yang baru.
Ari Askhara menggantikan posisi Pahala Mansury yang menjabat sejak 12 April 2000.
Kurang dari 2 tahun, tampuk kepemimpinan Garuda Indonesia kembali berganti.
Perusahaan pelat merah di bidang penerbangan tersebut mengangkat Ari Ashkara menjadi direktur utama menggantikan Pahala Mansury.
Sebelum diangkat menjadi Direktur Utama Garuda, pria kelahiran Jakarta pada 13 Oktober 1971 ini.
Pernah menduduki posisi strategis sebagai Direktur Utama PT Pelindo III.
Ia juga pernah menjabat Direktur Keuangan dan Risiko Emiten berkode GIAA di masa Direktur Utama Arief Wibowo.
Ari juga mempunyai latar belakang sebagai bankir yang pernah menduduki posisi direktur eksekutif di PT ANZ Bank Indonesia.
Dan juga direksi di PT Wijaya Karya.
Pergantian manajemen Garuda disambut positif para pelaku pasar.
Berdasar data IDX, saham GIAA dibuka dan diperdagangkan di level 204 per saham.
Bos baru Garuda ini berkomitmen bisa menekan kerugian Garuda Indonesia sepanjang tahun ini, sekitar 1,48 triliun rupiah.
Kami bertekad untuk mengurangi loss.
Hingga akhir tahun 2018 ini, targetnya memang tidak usah secara spesifik, tetapi kita targetkan di bawah 100 juta US minimum.
Kita harus bekerja keras, kita harus bekerja keras dengan melibatkan semua.
Kinerja keuangan Garuda di semester 1 2018 masih menderita kerugian sebesar 113,9 miliar dolar Amerika.
Angka ini membaik 60% dari kerugian semester 2 tahun.
Yang mencapai 283,7 miliar dolar Amerika.
Dengan rincian, naiknya pendapatan perusahaan 5,9% dari 1,8 miliar dolar di akhir 2017 menjadi 1,9 miliar dolar di semester 1. 08.
2018. Dalam setahun ini kita bisa menurunkan tingkat kerugian sampai dengan 60%.
Tapi terutama memang kalau kita lihat di saat ini, di saat memang biaya bahan bakar itu naik.
Secara year on year kan kalau lihat harga minyak itu kan naiknya 50%.
Tapi kalau kita lihat biaya di Garuda Indonesia ini bisa dijaga relatif lama dibandingkan dengan tahun sebelumnya.
Tentunya salah satunya adalah hasil renegosiasi dari leasing pesawat dan juga renegosiasi yang lain-lain.
Termasuk juga ada beberapa kasus-kasus yang kita bicarakan dengan pihak pabrikan.
Baik itu pabrikan engine maupun pabrikan pesawat.
Jadi kalau saya lihat itu ya.
Yang betul-betul pencapaian kita bisa kita capai dalam kurun waktu 17 bulan.
Sejumlah upaya yang akan dilakukan untuk memperbaiki keuangan Persero.
Di antaranya dengan memperluas pasar dengan menyediakan fasilitas penerbangan tambahan ke Tiongkok, Jepang, serta untuk umroh.
Selain itu, Ari juga berkomitmen memberikan kebijakan yang lebih baik untuk karyawan.
Sehingga pelayanan yang diberikan karyawan pada konsumen bisa meningkat.